Anda kembali bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Tersangka kasus penyebaran berita bohong Ratna Sarumpait menggunakan hak pilihnya di Rutan Polda Metro Jaya.
Dan dalam keterangannya, Ibunda Atiqah Hasiholan itu berharap Indonesia tetap aman dan juga damai.
Serta menghargai siapa pun yang menang pada Pilpres 2019.
Ya, dan dengan menggunakan baju tahanan tersangka kasus penyebaran berita bohong,
Ratna Sarumpaet mendatangi TPS 15 di Direktorat Tahanan dan Barang Bukti Polda Metro Jaya.
Ratna datang untuk menyalurkan hak pilihnya dalam pemilu serentak 2019.
Dalam pesta demokrasi ini, Ratna enggan menyebut siapa pilihannya.
Namun ia hanya berharap Indonesia tetap aman dan damai.
Serta masyarakat dapat menghargai hasil demokrasi karena siapa pun yang menang.
Ya, harapannya semua baik-baik, semua damai ya, dan berhasil.
Apa pun hasilnya kita terima dengan baik.